Saat kapalnya tenggelam di Samudra Hindia.

Pemerintah Tiongkok menyatakan telah mengumumkan tanggap darurat pencarian dan penyelamatan korban.

Mei sekitar pukul 3 dini hari.

Warga negara Indonesia dan 5 warga negara Filipina.
Pemerintah Tiongkok menyatakan telah mengumumkan tanggap darurat pencarian.

Kapal tersebut tenggelam dalam perjalanan kembali.
Ke Tiongkok setelah menangkap ikan dari laut dekat Argentina.

Dari kota Perth, Australia.
Xiao menambahkan pihaknya juga telah meminta bantuan pencarian dari otoritas Australia.

Selain Australia, pemerintah Tiongkok juga telah meminta bantuan sejumlah negara lainnya.